Ngomong-ngomong perayaan Idul Fitri, perayaan Idul Fitri tidak hanya dilakukan oleh warga Indonesia yang berada di tanah air, warga Indonesia di Hungaria misalnya juga memiliki kesempatan, mereka tidak memiliki kesempatan pulang kampung merayakan Lebaran bersama staf Kedutaan Besar Republik Indonesia di Hungaria.
Serangkaian acara dipersiapkan KBRI di Budapest untuk menyambut Lebaran pada Minggu 25 Juni kemarin. Warga negara Indonesia di Budapest berkumpul di Wisma Duta KBRI.
Selain warga Indonesia, beberapa perwakilan negara lain seperti misalnya Pakistan, Sudan, Arab Saudi juga turut hadir di kediaman Duta Besar Indonesia untuk Hungaria, Wening Asti Probo.
KBRI Hungaria juga melakukan kunjungan kepada beberapa diaspora Indonesia di Hungaria untuk mempererat tali silaturahmi antar.
Warga Indonesia di sana.
Dan untuk mengetahui seperti apa perayaan Lebaran warga negara Indonesia di Hungaria, langsung kita sapa Duta Besar Indonesia untuk Hungaria,
Ada Ibu Wening Esti Probo. Selamat malam waktu Jakarta.
Masih dalam suasana Lebaran, saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah.
Selamat Lebaran untuk Bu Wening dan juga warga Indonesia yang ada di Hongaria.
Bu, walaupun perayaannya sudah lewat, tapi kalau saya lihat tadi di cuplikan video yang juga sudah dikirimkan, tampak meriah, tidak mengurangi apa ya kekhasan atau tradisi mungkin yang biasanya dilakukan oleh orang-orang Indonesia yang biasanya ada di Jakarta, di Indonesia.
Boleh Bu di-share, diceritakan sedikit seperti apa sih perayaan Lebaran kemarin?
Ya, perayaan Lebaran kemarin meriah sekali.
Selain kita open house sesudah sholat Idul Fitri sama-sama digelar di Wisma Duta Republik Indonesia di Budapest. Kami open house dan di open house kali ini kami seperti biasa tidak ada batasan waktu.
Sehingga masyarakat yang jauh dari luar kota masih bisa mencapai wisma.
Meskipun kita sudah mulai acara makan-makan dari jam 10 pagi, mereka betah duduk-duduk hingga jam 4 sore. Oke.
Agar tidak mengurangi apa ya, kekhasan dan juga tradisi, mungkin untuk mengobati rasa kangen, rasa rindu akan tanah air.
Kalau di Indonesia kan biasanya di saat open house atau di hari Lebaran kan biasanya banyak tradisi.
Mulai dari makanan, ada juga tradisi sungkeman.
Nah, kalau kemarin Bu, bagaimana menghadirkan cemilan-cemilan atau makanan Indonesia?
Kalau ketupat saya yakin mungkin pasti ada di sana.
Ya, memang kita sediakan rasa Indonesia.
Kemarin hidangan yang kami sajikan antara lain tentu saja ada lontong opor yang bikin kangen.
Kemudian ada sambal goreng daging.
Kemudian dilengkapi dengan ikan teri, kerupuk, sambal, lalapan, ada gado-gado tentu saja.
Ada juga sayur godok dari labu siam.
Kemudian yang diburu karena ini juga sudah mulai musim panas.
Kita sajikan juga sate ayam yang dibakar langsung barbecue di halaman Wisma.
Oke, singkat kata, feels like home ya.
Artinya banyak juga makanan-makanan yang mungkin biasa disajikan di meja.
Di saat Lebaran di tanah air, di sana juga tersaji.
Bu Wening, open house ini berapa lama sih Bu biasanya?
Biasanya mungkin kan nggak hanya sehari ya.
Mungkin ada beberapa hari, terus seberapa banyak sih orang Indonesia yang ada di Hongaria sana?
Kebetulan open house di tempat saya di Wisma Duta Budapest tidak dibatasi waktu.
Karena di tempat lain kemungkinan ada batas waktu dari jam 10 sampai jam 12.
Untuk di kami di Budapest.
Kemarin teman-teman keluarga warga Indonesia betah sampai jam 4 dan kami tidak nyatakan tutup.
Alhamdulillah makanan mencukupi.
Jadi mereka bisa berkali-kali makan siang dan makan sore.
Warga Indonesia 187 ribu sekian.
Dan tentu saja tidak semuanya Muslim.
Kemarin kami mendapat kehormatan karena ada warga Indonesia.
Pastor dari NTT yang kebetulan tugas di Budapest.
Dan mereka bahkan menyumbangkan lagu di Wisma.
Oke, jadi di hari Lebaran kemarin dengan kehadiran tersebut.
Kehadiran pastor tersebut tamu penting ya.
Semacam menunjukkan bagaimana toleransi antarumat beragama yang cukup baik terjalin yang ada di Hongaria.
Tadi kalau saya lihat dari narasi dan juga dari videonya.
Nggak hanya warga Indonesia saja rupanya yang menjadi tamu di open house di Hungaria kemarin.
Ada juga beberapa warga lokal, bahkan mungkin juga dari warga-warga negara lain seperti ada Turki, Pakistan juga hadir ya Bu ya?
Selain kami senang karena saya tahu bahwa Romo Magong Francis, Frater Algon.
Frater Julius, itu jadwalnya yang padat sekali, apalagi itu hari Minggu, tapi mereka meluangkan waktu untuk datang.
Selain itu, tidak hanya pada saat Idul Fitri, saat buka puasa bersama juga tidak saja masyarakat Indonesia yang hadir.
Tapi ada juga warga dari Malaysia, warga dari Afrika Selatan, warga dari Pakistan ikut berbuka puasa dan ikut juga sholat Id.
Kemudian silaturahmi bareng-bareng dengan kita.
Sangat menyenangkan, sangat seru sekali.
Dijamin Lebaran tahun ini semarak dan juga meriah. Baik.
Terima kasih Bu Wening Esti Brobo sudah bergabung dengan CNN Indonesia pada malam hari ini.
Salam untuk seluruh warga Indonesia yang ada di Budapest ya, Hungaria.